Aku ngerasa gak berguna banget sebagai pacar kamu kalau kayak gini.
Mel udah mau balik.
Lo gak mau bareng gue sama Mel aja?
If you mau balik duluan,
Balik aja sama Mel dan Vanya.
Wait, wait. Kita masih temenan baik kan?
Walaupun sekarang bestie gue itu Naomi.
Oh, lo belum nangkep juga ya?
Gue perjelas lagi ya.
Simply because Mel nggak mau ngajak Naomi masuk ke geng kita.
So yaudah gak apa-apa.
Gue bentuk geng sendiri aja sama Naomi berdua.
Lo gak serius kan?
Ya nggak apa-apa kan, Naomi orangnya juga lebih santai daripada Mel.
Gak kalah cantik kan.
Followersnya juga lumayan banyak.
Lo mau kan, Om, jadi sahabat gue?
Gue sih pengen fokus sama tujuan gue.
Tapi kelihatannya Tasya nyaman temenan sama gue.
Keluar dari geng Trio Micin.
Gue udah males jadi bayang-bayang lo.
Lagian kayaknya lo jangan sampai lupa deh, Mel.
Dulu lo di posisi gue sama Vanya juga kan?
Baru sekarang-sekarang ini aja lo berani bossy ke semua orang.
Dari mana Tasya tahu ya masa lalu gue?
Atau Naomi yang ngasih tahu semuanya?
Semoga persahabatan kalian long last ya.
Tash, gue susul Mel dulu ya.
Lo yakin gak akan nyesel ninggalin Mel?
Kan sekarang gue juga udah punya lo yang bakal jadi bestie gue.
Lo mau kan jadi sahabat gue?
Putri usus goreng.
Putri usus goreng.
Yaudah kamu kasih tau ke aku deh.
Apa yang bisa aku lakuin untuk bantuin kamu?
Aku juga gak mau kamu.
Ya udah kamu tenang aja ya Putri Usus Goreng.
Aku bakal nemenin kamu kok.
Gak usah, gak usah.
Udah mendingan kamu gak usah ikutan.
Nanti malah semuanya jadi makin runyam lagi.
Aku ngerasa gak berguna banget sebagai pacar kamu kalau kayak gini.
Harusnya di saat kamu ada masalah.
Aku juga bisa ikut bantuin kamu dan berjuang bareng sama kamu.
Menurut kamu gimana?
Atau aku coba untuk nutupin lagi?
Kalau aku sih yang menurut kamu terbaik aja, Putri Usus Goreng.
Tapi kalau aku ngeles, ibu kan udah lihat buktinya di Instagram kamu.
Jadi kamu mau jujur sama ibu?
Salah lagi kan gue.
Putri usus goreng.
putri usus goreng
putri usus goreng
Lo baru kasih tau ke gue sekarang sih?
Konsep surprise-nya pangeran buat

Lo tau kan kalau Tante Nawang tuh lagi ada masalah sama Putri.
Tadi pangeran tuh udah ngomong sama kita nih.
Dia tetap usaha.
Tapi dia juga minta tolong sama lo untuk ngomong ke nyokapnya Putri.
Kok jadi gue sih?
Lu ini kan sahabatnya Putri.
Lo yang paling deket sama dia.
Ya elu lah yang ngizinin tuh ke nyokapnya Putri.
Masa gue sama Gio minta izin ke nyokapnya Putri?
Kan aneh banget.
Lagian kan Dinda tadi udah bantuin untuk nyiapin surprise-nya.
Sekarang tugas lo, ya.
Kenal juga enggak.
Paling bener emang elu, Cit, yang pasang badan ngomong deh sama nyokapnya Putri.
Gue gak mau.
Pokoknya gue gak mau ambil resiko.
Dan gue tuh gak mau nambah-nambah urusan sama masalah Tante Nawang sama Putri.
itu kan elu

Dia juga pasti happy kok kalau udah ngeliat surprise-nya seperti apa.
Pestanya tuh bagus banget, surprise-nya bagus, keren, beda sama yang lain.
Nah, sekalian ya.
Pangeran sama Putri.
Kapan lagi kita punya kesempatan kayak gini?
Gue malah kepikiran sama sobi gue.
Gak sekalian diajak nih.
Kan kasihan kalau dia kelewatan.
Eh, pacar. Ngapain sih ngajak-ngajak si Rizky segala?
Nih yang ada kalau lu ngajak si Rizky ke sana.
Yang ada di sana si Rizky tuh gak ada gandengan.
Itu artinya apa?
Dia bakal jadi obat nyamuk.
Sendirian, kagak ada pasangannya.
Ih, rese banget lo ngatain sobi gue nyamuk.
Ya, tapi gue masih kepikiran sih.
Gue juga pengen ngajakin Rizky.
Yaudah kalau gitu gue ke toilet dulu deh.
Pikir-pikir dulu deh tuh.
I can't believe kita bisa ketemu duo receh couple itu di sini.
Udah ikut gue dengerin.
Sebenarnya kerjasama yang Pak Remon tawarkan ke aku sangat menarik.
Tapi aku harus sangat hati-hati untuk menerima.

Aku takut Pak Remon punya rencana terselubung di balik tawaran bisnis ini.
Kamu udah batalin kan rencana kamu untuk pindah ke London?

sampai saat ini aku belum berubah pikiran ma
kamu jangan tinggalin mama ya

nanti aku akan memindah
aku akan bantu kamu
aku akan bantu kamu

kamu tinggalin mama ya

jangan tinggalin mama ya
Hidup sendirian.
Apa mama ikut ke London aja sama aku?
Mama ikut ke London.
Kita pindah ke sana dan memulai kehidupan yang baru.
Kalau perlu Bidah juga diajak. Kalau mama mau.
Kalau aku pindah ke London sama Rizky.
Aku bisa bebas dari semua penyelidikan Pak Remon.
aku cheese arya juga kedudukan